Sebagai wujud nyata apresiasi terhadap insan wirausaha Indonesia.
Bank BJB menggelar BJB Solo Lokal Festival di Kota Solo beberapa waktu lalu.
Acara ini bertujuan untuk menjaring dan membina para pelaku usaha UMKM wilayah Solo dan sekitarnya.
Agar dapat memajukan usaha mereka.
Kami juga punya program salah satunya yang namanya PESAT.
Ini adalah pemberdayaan ekonomi masyarakat terpadu.
Kita juga punya platform yang namanya Desentra.
Ini tadi untuk memberikan edukasi dan juga untuk memberikan ruang.
Sarana bagi pelaku UMKM untuk juga saling berkomunikasi.
Saling bertukar pikiran, saling berdiskusi.
Sehingga mereka sama-sama bisa mengembangkan usahanya.
Pada masyarakat, mari kita dukung UMKM dengan memberdayakan UMKM-UMKM.
Yang ada di seluruh tanah air.
Khususnya di Surakarta ini.
Menjadi UMKM yang memberikan kebanggaan bagi bangsa dan negara.
Tadi yang jualan kerupuk aja packagingnya sudah sangat baik.
Sudah bisa digoreng sendiri atau dalam bentuk sudah jadi.
Jadi kalau misalnya dikirim-kirim ke toko-toko atau keluar kota.
Sudah tidak perlu takut lagi melempem atau rusak, pecah.
Jadi ya kita dukunglah UMKM di Kota Solo ini.
Talk show bertema Ide Peluang Usaha Kreatif dan Inovatif.
Bagi generasi muda digelar dengan para pembicara yang kompeten.
Acara yang sangat inspiratif dan memberi ruang kepada UMKM.
Untuk lebih terlihat lagi dan terbantukan.
Buat beberapa UMKM yang mungkin selama ini masih berpikir.
Sekarang bisa mempunyai strategi lagi karena bisa bertemu dengan orang-orang hebat di sini.
Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bank BJB sudah dibantu perekonomian.
Bank BJB, tanda mata.